Sempurna banget ciptaanmu ya.
Nah, saya ini mau selamatan rumah he.
Kong Haji ya bersedia datang.
Kong Haji kagak ada acara jadi.
Kagak sengaja, Non.
Cuma dikit doang.
Yang banyak hehehe.
Abah he, saya ke sini tidak marah-marah he.
jadi kagak marah

kamu marah dia
Saya ke sini mau minta tolong.
Saya ke sini he baru pindahan.
Tenang aja, semuanya pasti abang tolongin.
Nih, tenang, ada Gino.
Kalau ngomong barangan aja lu.
lo belum mengalami
Masalah tolong menolong kagak pakai pengalaman.
Ini urusan gua.
Buluk, jadi tetangga gua.
Sebelum orang lain, tetangga dulu yang nolong.
Masalah tolong menolong kagak melihat tetangga atau siapa.
Semua boleh menolong. Enak aja lo.
Pertumpahan darah hari ini gue sih mau.
Jangan berantem, he.
Ke rumah ya.
Sama saya ya.
Begitu doang. Kecil. Kecil. Baru gotong bang.
Aduh, terima kasih.
Saya mau pergi sebentar, ada keperluan.
Sebentar, Abang He.
Ya, boleh ya.
Saya kira mau bersama kita, he.
Masih kuat Abang He?
Masih kuat ya?
Terima kasih. Sebentar, he.
Dasar pentol korek itu bocah.
Om berdua namanya siapa?
Kenalan yuk, nama aku Jihan.
Ipran pran your ass.
Udah pegel aja nggak tahu.
Lagunya, wah lagunya mengkeret mengkeret.
Udah kayak ular keket lagi.
Kesurupan kali ya?
Kenalkan, nama saya Sri Dewi.
Saya ini mau selamatan rumah he.
Kong Haji ya bersedia datang.
Jadi kamu bisa.
Kayak orang tawon lu.
Jangan-jangan kecilnya kagak dibedong nih. Kalau kagak dibedong.
Lahir di pagar nih bocah nih.
Bener-bener lu udah ngelawan.
Kodrat dari Allah.
Ini bocah pengen dihibur.
Supaya kagak bete.
Sama si Drepi gue kemari.
Orang lu sembarang.
Ini dia nih obrat yang gua cari.
Nyubrur rambut yang paling.
Si buluk segala pakai dandan.
Kalau gue pakai beginian.
Wah, udah kayak orang India.
Dia belum tahu kali.
Gue kerjain ntar nih.
Nih, pakai beginian gatel.
Kalau kagak gatel.
Udah. Pakai nyentar dulu ah. Kebelet gua.
Obat penyubur rambut.
Kebetulan rambut gue.
Kali aja kalau gua habis pakai beginian.
Gua kayak Shah Rukh Khan.
Sahrul kan sangkuk nasi.
Tenang aja, lu kagak bakalan lari ke mana-mana.
Lu pasti jatuh ke pelukan.
Hah, biasanya orang India.
Bulunya di dada.
Ketek udah kagak usah ketek mah.
Bulunya udah mantep banget ketek.
Ganteng lah gue.
Nah, lu, nah tuh.
Kok pada peranas ya?
Kegaruk dah, kegaruk dah.
Masya.
Tukang sayur buluk.